Kami dianggap sebagai gelombang pertama yang berasal dari Asia Tenggara.
Yang masuk ke Indonesia sama dengan orang Dayak, orang Batak, dan Nias.

yang masuk ke indonesia sama dengan orang batak dan nias

Tasisemba-semba iran kamawatangan tasatuan tanyara belanna kama.

Toraja Utara, Sulawesi Selatan. Seperti juga kota lainnya di Toraja, Rantepao dikelilingi desa.
Yang bertengger tinggi di sisi tebing atau bersarang jauh di dalam lembah. Tapo urung antasa.
Makam batu, tengkorak manusia, dan ritual kematian.
Telah mendarah daging sebagai tradisi yang diyakini leluhur Toraja.
Suku Bugis awalnya memberi nama Toraja dengan sebutan Toriaja.
Artinya, orang yang berdiam di negeri atas.
Jika dilihat dari sudut pandang etimologi, Toraja berasal dari kata Toraya.
To atau tau berarti orang, sementara raya berarti besar.
Toraya berarti orang-orang besar atau bangsawan.
Orang Toraja dulunya itu menyebut mereka, negeri mereka itu dengan nama.
Tondok Lepongan Bulan, Tanah Matari Allo.
Lalu kemudian itu rupanya terdiri dari beberapa komunitas-komunitas.
Sehingga ada dikatakan Toraja Sa'dan, Toraja Makale, Toraja Sangalla.
Toraja Pangala, Toraja Baruppu, dan lain-lain.
Belakangan kemudian nama itu juga tidak menjadi masalah bagi mereka.
Mereka menerima dengan istilah orang menyebutnya orang Toraja.
Artinya orang yang tinggal di daerah ketinggian atau pada umumnya tinggal di daerah gunung.
Kami dianggap sebagai gelombang pertama yang berasal dari Asia Tenggara, dataran Yunan.
Ke Indonesia sama dengan orang Dayak, orang Batak, dan Nias.
Tongkonan merupakan pusat kehidupan sosial suku Toraja.
Tongkonan berasal dari kata tongkon yang artinya menduduki.
karena pada zaman dulu

Tongkonan menjadi tempat duduk para petinggi adat dalam bermusyawarah.
Tongkonan terdiri dari sekelompok bangunan, yakni rumah utama dan lumbung padi.
Tongkonan menjadi simbol hubungan masyarakat Toraja dengan leluhur.
Selain itu, tongkonan juga merupakan simbol persekutuan suku Toraja.
Yang berdasarkan pada hubungan kekerabatan.
yang berdasarkan pada hubungan kekerabatan

Jadi tongkonan itu adalah suatu kesatuan masyarakat.
Yang tentunya dipimpin oleh bagian dari komunitas mereka.
Sebagai suatu kesatuan.
Dan pada umumnya dalam satu komunitas tongkonan ini.
Ada ikatan darah seperti itu.
Hubungan-hubungan kekerabatan, kekeluargaan, dan lain-lain.
Jadi di dalam tongkonan diatur siapa yang boleh menjadi pemimpin.
Dan siapa yang menjadi pengikut atau menjadi rakyat.
Kemudian apa yang harus dilakukan oleh pemimpin?
Dan apa yang harus dilakukan oleh masyarakat pada umumnya.

Setiap ritual yang berhubungan dengan tongkonan.
Memiliki peran penting bagi kehidupan spiritual suku Toraja.
Rumah adat Tongkonan menghadap ke utara.
Arah utara diyakini menjadi tempat leluhur suku Toraja Puang Matua bersemayam.

Sedangkan lumbung padi menjadi simbol.
Jika Toraja merupakan kawasan agraris.
Ukuran lumbung padi lebih kecil dari rumah adat Tongkonan.
Tapi memiliki fungsi vital karena tempat cadangan pangan.
Cadangan pangan berupa hasil panen ini akan menjamin keberlangsungan hidup pemiliknya.
Tongkonan buat kami selain sebagai tempat tinggal.
Juga sebagai pusat pertalian keluarga.
Sebagai pusat pemerintahan.
Pusat kegiatan-kegiatan sosial.
Dan pusat peribadatan juga.
Inilah bukti dari seni kelas tinggi masyarakat Toraja.
Lihat saja ukiran yang berada di setiap sudut rumah.
Detail simbol simbol beragam warna merata hampir di seluruh bagian luar rumah.
Ukiran ini juga menunjukkan eksklusifitas bangsawan Toraja.
Setidaknya ada lebih dari 60 jenis ukiran.
Yang biasa dipahatkan di dinding kayu sebuah tongkonan.
Jajaran kepala kerbau yang berada di tiang penyangga tongkonan ini bukan tanpa makna.
Menurut orang Toraja, semakin banyak kepala kerbau yang ditempatkan.
Semakin tinggi pula derajat pemiliknya.
Jumlah tersebut menjadi bukti kemampuan finansial untuk melakukan upacara adat yang terkait kematian.
Karena konsep keyakinan religi.
Kami yang asli bahwa.
Kehidupan di alam sini kurang lebih sama dengan kehidupan di alam sana.
Apa yang dibutuhkan di dunia di sini.
Itu juga yang dibutuhkan di dunia sana.
Jadi korban-korban yang kami berikan pada saat kematian keluarga.
Itu yang menjadi bekal mereka di alam sana.
Nah, ketika upacaranya sempurna.
Mereka juga bisa, mereka kan kalau sudah upacaranya diselenggarakan secara ini.
Mereka kami yakini berubah menjelma menjadi dewa.
To membali Puang istilahnya.
Bagi masyarakat Toraja, kerbau adalah hewan sakral.
Hampir di setiap ritual upacara dalam tatanan adat suku Toraja.
Kerbau atau dalam bahasa lokal disebut tedong mengambil peran utama.
Dalam kepercayaan Aluk Todolo.
Tedong dikorbankan dalam upacara kematian Rambu Solo.
Upacara ini dipercaya akan menjadi kendaraan bagi yang sudah meninggal untuk menuju puya atau surga.
Maka tak heran.
Jika perlakuan istimewa kepada Tedong adalah wujud penghargaan orang Toraja.
Atas adat dan leluhur mereka.
Dari tedong pula, status sosial seorang Toraja terekam dalam benak hingga lintas generasi.
Upacara kematian belumlah lengkap apabila tidak diupacarakan di lokasi rante.

ada sepuluh orang yang telah dihukum
dihukum di tempat lain
di tempat lain
di tempat lain
di tempat lain
di tempat lain
di tempat lain
Assalamualaikum.
mereka yang ke seemedernya
ketika sekadarnya men bezanya nogak mengesik
dan memindahkan kosong osir besar masuk ke bidang bizarnya

Suku Toraja masih terikat oleh adat istiadat dan kepercayaan leluhur nenek moyang yang disebut Aluk Todolo.
Pandangan terhadap kepercayaan tersebut memiliki fungsi dan pengaturannya dalam kehidupan bermasyarakat.
Orang Toraja percaya, jika terjadi kesalahan dalam pelaksanaan Aluk Todolo, maka bencana tak terhindarkan.
Kematian menjadi bagian dari kehidupan masyarakat Toraja yang sangat sakral.
Jenazah tidak ditanam di dalam tanah layaknya pemakaman pada umumnya.
Karena orang Toraja percaya, jika elemen tanah merupakan tempat yang produktif untuk memberi manfaat bagi kelangsungan kehidupan segala makhluk hidup.
Sehingga tidak tepat jika tanah produktif tersebut dijadikan.

Mayat disimpan di dalam gua, kubur batu, atau digantungkan ke dinding dan tubir bukit.
Kalau orang Toraja meninggal atau mati, maka sesuai dengan statusnya semuanya ada prosesi-prosesinya yang harus dilakukan.
Sesuai dengan status sosialnya ketika dia masih hidup di dunia.
Seorang bangsawan akan berbeda perlakuannya dengan orang biasa. Ya.
Semuanya itu diatur dalam Aluk Todolo sesuai dengan kepercayaan mereka.
Sehingga kemudian biasanya kalau bangsawan tinggi itu biasanya disebut dengan aluk rapasan.
Pesta yang tertinggi dalam kematian orang Toraja misalnya dengan harus memotong kerbau minimal 24 ekor bagi orang bangsawan.
Dan dilakukan biasanya paling kurang 1 minggu atau 7 hari.
Bahkan sekarang ini kalau kita lihat ada sampai ratusan ekor kerbau dipotong.
Sesuai dengan kemampuan keluarga.
Ini karena orang Toraja percaya bahwa semakin banyak yang kita korbankan pada saat proses sesi kematian.
Itu akan membantu arwah sampai pada alam arwah. Ya, masuk ke.
Atau sampai ke surga kalau bahasa kita. Goa Londa, sebuah kompleks pekuburan batu yang sakral dan terletak di desa Sandan Uai. Goa alam ini merupakan pemakaman leluhur sejak abad ke-11. Hanya keluarga Lengkek dan Bang Rapak, keturunan bangsawan, yang boleh dimakamkan di tempat.
Tahu-tahu ditempatkan di tongkonan dan berbentuk mirip aslinya, lengkap dengan aksesoris yang kerap dipakai leluhur semasa hidup. Kadang-kadang orang-orang Toraja dulu yang masih menganut Aluk Todolo itu kalau misalnya ada yang dianggap tabu, betul-betul kita takut untuk melakukan ini. Kayak mengambil sesuatu dari makam itu adalah hal yang sangat tabu buat kami, dan itu orang tidak pernah berani untuk mengambil sesuatu, aman-aman saja untuk ini. Nah.
Karena sanksinya kita akan langsung dapatkan ke ininya kan.
Kalau bukan keluarga biasanya dapat ini yang langsung.
Tapi kalau yang keyakinan sekarang kan nanti setelah meninggal baru kita dampaknya baru akan dirasakan sendiri.
Nah, itu barangkali yang ini.
Bori Parinding merupakan kompleks pemakaman keluarga besar bangsawan Nekrambak.
Luasnya 1.724 meter persegi.
Terdiri dari ratusan menhir yang ditanam sejak tahun
Ukuran menhir.
Beragam, tergantung.
Dari kemampuan finansial keluarga yang akan menyelenggarakan ritual pemakaman.
Lubang-lubang bertutup ijuk ini merupakan kuburan bagi bayi.
Namun, hanya diperuntukkan bagi bayi yang belum tumbuh gigi.
Getah pada pohon ini dipercaya menjadi sumber makanan layaknya air susu ibu.
Jika pohon ini sudah tertutup rapat, warga Toraja meyakini sang bayi telah kembali tumbuh di alam Puya.
Pemakaman yang memanfaatkan batu besar juga jamak dilakukan oleh masyarakat Toraja.
Bermula dari abad 17, pemakaman menggunakan batu besar masih berlangsung hingga kini.
Proses pembuatan satu makam batu memakan waktu hingga 6 bulan bila dikerjakan 2 sampai 3 pekerja.
Dengan menggunakan teknik pahat tradisional dan ritual adat, pembuatan makam batu bisa menghabiskan biaya puluhan hingga ratusan juta rupiah.
ritual pahat tradisional
pembuatan pahat tradisional
Ritual Manene merupakan salah satu ritual pemakaman yang masih berlangsung di Kecamatan Barupu, Toraja Utara.
Ritual ini dianggap sebagai wujud kecintaan keluarga yang masih hidup kepada leluhur.
Harapannya agar arwah leluhur yang diritualkan tetap menjaga mereka.
Sebelum ritual manene dilakukan, keluarga serta sejumlah kerabat berkumpul di lokasi upacara.

Kenapa Ma'nene selalu harus dilakukan dari masa ke masa?
Ini tujuannya sebenarnya adalah agar anak cucu tidak lupa dengan leluhurnya.
Dan dalam ajaran Aluk Todolo memang kemudian itu diatur hal-hal seperti itu.
Nah, prakteknya adalah kemudian ada semacam pembersihan kubur.
Lalu kemudian mengganti pakaian.
Dari jenazah atau mengganti peti dari jenazah atau memperbarui tahu-taunya atau patung-patung yang ada.
Patung-patungnya juga kemudian diganti, apa namanya itu, pakaian-pakaiannya adalah lain.
Tapi intinya sebenarnya adalah bahwa dengan adanya acara Ma'nene ini.
Itu diharapkan bahwa anak cucu tidak lupa dengan leluhurnya.
Demikian pula bahwa doa-doa dari anak cucu.
Perlakuan-perlakuan yang baik dari anak cucu dipercayai dalam Aluk Todolo.
Itu akan membuat selamat para arwah leluhur sampai ke alam arwah.
Jadi rasa syukur, rasa kasih sayang silaturahmi dengan ini ya.
Hubungan ini dengan keluarga, iya, rasa kasih sayang kita dengan keluarga.
Penghargaan dan penghormatan ke mereka. Jenazah diturunkan dari lubang kubur batu di dinding tebing. Perlu kerja.
Sama agar saat menurunkan jenazah tersebut tidak terjadi.
Atau kecelakaan. Setelah jenazah diterima pihak
Jenazah. Sebelum kita berangkat biasanya beli kain dulu, siapkan kain untuk membalut sebelum berangkat.
Dan biasanya acara doa dulu di rumah.
Baru. Ada pemotongan.
Ya harus, kalau kita tidak potong hewan, tidak boleh.
Tidak boleh naik di kuburan, tidak boleh juga turunkan mayat.
Sekaligus menjadi ajang melepas rindu serta memperkenalkan leluhur kepada.
Generasi saat ini. Hari masih gelap. Ratusan pelari sudah bersiap di belakang.
Sedikitnya 650 peserta ambil bagian dalam ajang maraton ini.
Mereka tidak hanya berasal dari beragam daerah di Indonesia.
Namun juga datang dari berbagai penjuru dunia.
Margaret merupakan satu dari tiga.
35 warga asing.
Yang mengikuti Toraja Marathon 2016.
Para peserta asing di perlombaan ini berasal dari 12 negara.
Trek yang dilewati Margaret dan peserta lainnya tergolong tidak biasa.
Jalur lari sengaja dipilih melintasi kampung adat berusia ratusan tahun.
Persawahan, permukiman, serta tempat pemakaman kuno nan eksotis.
Was eager to come here and see the place because it is my first.
Had ever had the name Toraja. It was
My first time. So I was
Eager to come.

I arrived, I saw it is a good place.
Surely the people here are
Friendly. They are very nice.
They are very good.
Also the place.
Is very nice.
Satu, saya belum pernah ke Toraja.
Saya dengar dari orang-orang di Toraja itu indah sekali.
Sebenarnya saya pun ada lomba yang sama.
Tapi saya batalin demi Toraja.
Karena saya pengen lihat keindahannya. Kata.
Rumah-rumahnya tuh kan bagus ya.
Mereka yang baru pertama kali datang ke Toraja.
Tak menyangka jika Toraja ternyata juga dibungkus oleh kekayaan.
Dan keindahan alam.
Selama ini, dunia hanya mengenal Toraja.
Sebagai daerah yang memiliki budaya dan adat istiadat yang unik.
Walaupun yang datang ke sini kan.
Umumnya kan pelari-pelari untuk di event ini.
Tapi mereka kan bawa keluarga, bawa teman-teman.
Nah, teman-teman itulah yang nanti ceritain ke orang-orang bahwa.
Event Toraja Marathon ini udah berstandar nasional, internasional lah.
Treknya bagus, heritage-nya dapat, alamnya indah.
Meski bukan merupakan gelaran maraton pertama yang ia ikuti.
Fitri tetap bersemangat.
Bagi Fitri, berlari sembari melintasi daerah dan pemandangan Toraja.
Yang eksotis serta unik memiliki kesan tersendiri.
Tadi kita dilewatkan ke itu, ke Ketekesu ya, benar ya?
Itu sangat indah sekali.
Jadi banyak sekali rumah-rumah adat.
Di situ. Terus kemudian ada seperti kuburan-kuburan batu gitu ya.
Jadi kita tadi sambil berlari, sambil sampai sempat harus keluarkan handphone.
Kemudian kita foto di situ.
Seperti halnya para pelari maraton yang melintasi satu pos ke pos lainnya.
Kematian bagi orang Toraja merupakan satu tahap kehidupan.
Yang dilalui setiap orang.
Sehingga kenangan dan cerita.
Tentang penghormatan leluhur Toraja akan terus melintas melanglang zaman.